Kejadiannya kan sama seperti 15 tahun yang lalu.
Oh ya, jangan-jangan ini ulah anak genderuwo, anaknya si Lasmi itu.
Maaf ya Lasmi, aku terpaksa melakukan ini semua.
Maklum pengangguran, lagi butuh uang cepat.
Warga di sini ternyata bodoh ya.
Percaya aja ada genderuwo.
Sekitar 15 tahun yang lalu, saat Ardi menebar isu seperti ini.
Cucu saya nggak bersalah.
Bapak-bapak jangan asal menuduh ya.
Dan cucu saya bukan anak genderuwo pencuri kambing.
Ibu, ibu jangan selalu membela Cahaya.
Sudah jelas-jelas Cahaya itu bersalah.
Ibu ingat kejadian yang menghebohkan 15 tahun yang lalu.
Kampung kita diteror genderuwo.
Apalagi Lasmi, dia pernah mengakui kalau dia digauli sama genderuwo.
Tidak salah lagi. Berarti si Cahaya itu anak genderuwo.
Udah.
pusing aja anak itu
Tenang ya.
Kalian semua jangan terpancing emosi.
Memangnya ada buktinya kalau ayah pelakunya? Hah?
Pak Ustadz, buktinya sudah jelas.
Setiap kambing-kambing yang hilang dari kandang selalu meninggalkan jejak darah.
Ini udah jelas-jelas perbuatan Cahaya.
Kalian jangan asal menuduh.
Saya yakin bukan Cahaya pelakunya.
Mana mungkin setiap malam Cahaya keluar hanya untuk mencuri kambing.
Udah Pak Ustadz, jangan ngebela-bela dia.
Ayah pelakunya, Pak Ustadz.
Saya jamin bukan Cahya pelakunya.
Kalau nanti ada kejadian seperti ini lagi dan Cahaya tertangkap sebagai pelakunya,
Silahkan penjarakan saya dan saya jaminannya.